Polda Metro Jaya menetapkan 380 orang sebagai tersangka terkait peristiwa kerusuhan saat unjuk rasa di depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat pada 30 September kemarin.
Tersangka telah ditahan. Dua di antaranya pelajar karena membawa senjata tajam serta ikut melakukan pembakaran dan perusakan pos polisi.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan, sejauh ini Polda Metro Jaya dengan jajaran telah mengamankan 1.365 perusuh.
Jumlah tersebut terdiri dari 611 pelajar STM, 126 mahasiswa dan sisanya merupakan warga sipil atau kelompok anarko.
Saat ini polisi sudah menetapkan 380 orang sebagai tersangka, di mana 179 telah dilakukan penahanan.
termasuk dua pelajar yang kenaikan
Pelajar yang kedapatan membawa senjata tajam dan ikut melakukan perusakan serta pembakaran pos polisi.
Saat ini para tersangka masih menjalani pemeriksaan secara intensif di gedung Ditreskrimum Polda Metro Jaya dan jajaran Polres.

pembelajar juga menetapkan satu tiga ratus enam puluh lima orang sebagai tersangka di gedung ditres krimum polda metro jaya dan jajaran polres